Ekonom senior Faisal Basri saat menjadi ahli di sidang MK menyoroti soal bencana El Nino dan impor beras.
Menurut Faisal, dampak El Nino tidak signifikan pada panen beras, namun pemerintah impor beras hingga 3 juta ton.
Faisal mempertanyakan ke mana beras impor tersebut, apakah untuk bansos.
Produktivitas naik sehingga per hektarnya naik, sehingga produksi beras, saya langsung saja ke beras.
Cuma turun 600-an ribu ton.
Tapi seolah-olah kita mau kiamat, diimporlah 3 juta ton beras.
Logikanya kalau 3 juta ton beras ini digelontorkan ke pasar.
Tidak mungkin harga beras mencapai harga tertinggi sepanjang sejarah pada bulan Februari yang lalu.
Apa kalau tidak untuk stabilisasi pangan?
Tujuan impor kan karena pasokan di dalam negeri terbatas, sehingga pasokan terbatas, sehingga harga naik.
Oleh karena itulah ada dislabisasi, kita tidak bisa menunggu panen sebelumnya, kita import.
Importnya 3 juta ton, padahal penurunan produksinya 600-an ribu ton.
Apa yang ada di kepala mereka itu?
Oh, siapa tahu nanti dua periode.
Masih bisa nih ada stok buat bagi-bagi beras sampai putaran, maaf bukan periode, putaran.
Jadi penuh dengan siasat yang menurut saya sudah keterlaluan lah. Terlalu.